Personel grup band Radja Selasa sore mendatangi kantor Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban atau LPSK Jakarta Timur.
Mereka datang untuk mengajukan permohonan perlindungan atas penyekapan dan ancaman pembunuhan.
Usai melakukan konser musik di Johor, Malaysia 11 Maret 2022.
Vokalis band Raja Ian Kasela bersama personel lainnya mengaku disekap di sebuah ruangan.
Bahkan mereka mendapatkan intimidasi dan ancaman upaya pembunuhan.
Jika personel grup band Raja kembali lagi ke Malaysia.
Menurut Ian Kasela, kasus pengancaman tersebut telah dilaporkan ke pihak kepolisian Malaysia.
Pelaku pengancaman pun telah ditangkap.
Namun setelah mendapatkan jaminan, pelaku akhirnya dibebaskan oleh pihak kepolisian Malaysia.
Merasa keselamatannya terancam lantaran pelaku dibebaskan,
Personel Raja akhirnya mendatangi LPSK untuk mengajukan permohonan perlindungan.

Perlindungan atas apa? Atas orang yang melakukan pengancaman pembunuhan.
Di mana dia berada? Di negara seberang, Malaysia, daerah Johor.
Kami takut dia bisa berbuat lebih ya.
Sementara itu, Wakil Ketua Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban, Erwin Partogi menyatakan,
Pihaknya telah menerima berkas permohonan perlindungan yang
Ancaman pembunuhan di Johor, Malaysia. Kami memberikan dukungan dan akan siap membantu Raja agar peristiwa ini dapat diselesaikan antara kedua negara. Jadi kami mendorong Kementerian Luar Negeri untuk bisa secara proaktif memastikan bagaimana agar ada rasa aman ya buat Raja untuk kembali pada nantinya untuk bisa berkunjung kembali ke Malaysia.